Kenapa Bu Guru gak percaya lagi sama aku?
Kenapa semua orang jadi benci sama aku?
Ini nggak adil.
Kenapa kamu menangis?
itu tempat yang sangat acontece

Eh, kalau jalan lihat-lihat dong.
Makanan jatuh aja masih diambil. Bau lagi.
Kalian tidak boleh sekasar itu sama teman kalian. Itu perbuatan tidak baik, nak.
Udah deh, Pak. Nggak usah ikut campur urusan kita.
Makanya, Pak, nggak usah sok nasehatin orang. Jatuh.
Sini, Pak, biar saya pijit. Kaki Bapak pasti terkilir ya.
Nggak usah, nak. Ayo sekarang lebih baik kamu masuk. Nanti kamu terlambat.
Gak apa-apa, Pak. Bapak begini karena menolong saya.
Aduh, aduh, aduh.
Tahan ya, Pak. Saya bisa mijit sedikit-sedikit kok.
Jadi ini alasan kamu terlambat karena baju kotor?
Orang dari tadi saya main kok, Bu, sama teman-teman.
Mana mungkin saya mau berteman sama Lili.
Ya kan? Iya, Bu, betul, Bu. Tadi.
Si Oni main sama saya.
Tuh, kamu dengar sendiri kan, Lili?
Pasti dia sengaja, Bu, ngotorin bajunya.
Biar nanti disuruh pulang ganti seragam.
Itu kan emang alasannya buat dia bolos sekolah.
Demi Allah, Bu.
Saya nggak ngotorin baju saya sendiri.
Ibu benar-benar gak nyangka kamu berbohong seperti itu.
Ibu benar-benar kecewa sama kamu, Lili.
Ibu gak mau mendengar kebohongan kamu lagi.
Lili, ibu belum selesai bicara.
Kenapa Bu Guru gak percaya lagi sama aku?
Kenapa semua orang ini benci sama aku?
Ini nggak adil.
Kenapa semua orang menganggap
Aku berbohong. Nggak salah. Jadi anak ini rupanya.
Aku cari-cari itu. Dia anak yang bisa menyembuhkan Putri Santika.
Kok Bapak bengong?
Tapi kamu harus yakin, semua kebaikan kamu akan dibalas dengan berlipat ganda dengan kebaikan juga.
Ya, suatu saat nanti kamu pasti akan tahu.
bapak kerja dulu ya

Eh, ini.
Hahaha.

Semua teman-teman Lili akan jadi musuh aku. Cabut. Yuk.
Kayaknya Bapak nggak akan bisa.
Angkat beras berat ini deh.
Soalnya kan kaki Bapak masih sakit.
Biar saya aja yang bawa.
Terima kasih ya, Nak.
Terima kasih ya, Nak Lili.
Saya pamit dulu ya, Pak.
Bagaimana dengan tugasmu, Karta?
Hamba sudah menemukan.
Yang selama ini kita cari, Baginda.
Kamu harus yakin, Karta.
Jangan sampai salah memilih anak.
Hamba siap.
Tadi tugasku.
Pak Karta itu.
Bukan orang sembarangan.